Seperti yang disampaikan sama teman-teman.
Bapak yang biasa, yang seperti yang biasa disampaikan.
Kurang lebih seperti itu. Tapi kondisinya untuk bekas luka operasinya sudah membaik ya, Mas?
Mungkin udah kering.
Ya, insya Allah ditangani sama siapa, sama dokter-dokter di sini. Ya, seperti.
Kurang lebih yang disampaikan, saya lihat di mana di berita seperti itu.
Berarti sudah tidak di ruang CICU lagi, sudah di kamar perawatan gitu, Mas?
Ya. Recovery gitu. Recovery lah biasa.
Iya, siap, amin. Amin. Sehat selalu.
Sholat gitu. Selain di tempat-tempat apa.
Jaga sholatnya, doa. Doa yang paling penting dari teman-teman.
Bisa berjamaah, bisa duduk di sana.
Yang paling penting kesehatan. Amin.
Bisa kembali seperti semula.
Sekarang ini penting kan doa dari teman-teman semua.
Supaya diberi kesehatan. Nanti.
Kalau sudah sehat bisa dapat langsung keterangan.